Pangeran, Pangeran, Beauty telah mati.
Penyihir jahat itu telah memberi apel racun.
Oke, istirahat dulu ya.
Rani mau ke tempatnya Candy, mah.
Papa nggak salah dengar?
Hah? Kamu ngapain ke sana lagi, sayang? Hah?
Ke tempat Candy lagi.
Emangnya selama ini Rani pernah ke tempat Candy, Pak?
Iya, untuk bisa Papa cegah waktu itu.
Rani, denger ya sayang.
Harusnya Candy yang minta maaf sama kamu, bukannya kamu.
Waktu mama di rumah sakit tuh Candy bolak-balik ke sana.
Mau ngejelasin dan minta maaf.
Tapi selalu aja diusir sama papa.
Ya, Papa usir karena udah jelas dia itu salah.
Hah? Terus mau apa lagi?
Mau apa lagi?
Pokoknya Papa nggak mau melihat muka dia lagi.
Pa, Candy tuh gak salah apa-apa.
Candy tuh difitnah.
Kita semua tuh sama-sama dijebak, Pa.
Jebak, dijebak apa?
Hah? Kamu tahu nggak?
Dia itu anak yang sudah mau mencelakai mama kamu.
Kamu harusnya sadar dong.
Lagian ngapain kamu ngebela-belain Candy terus?
Pak, dengerin dulu dong, Pak.
Candy tuh gak salah apa-apa.
Kenapa sih Papa tuh gak mau dengerin Rani?
Cukup! Papa nggak mau denger lagi.
Sekarang kamu masuk kamar.
Hari ini kamu nggak boleh ke mana-mana, apalagi
Menemui Candy. Jelas?
Enggak, pokoknya Rani mau pergi. Rani.
Tunggu sebentar.
Kamu udah ngelawan papa ya sekarang ya? Hah?
Udah berani ya?
Nggak boleh ketemu sama Candy, nggak boleh.
Bapak jangan kasar, jangan kasar sama Rani.
Kamu jangan tinggalin Mama, sayang.
Kamu tega ya?
Candy udah nyakitin Mama.
Candy udah nyelakain Mama.
Mama percaya sama Rani.
Candy tuh gak salah apa-apa.
Candy itu difitnah, Ma.
Rani tuh percaya sama Candy.
Semua bukti udah mengarahkan ke Candy.
Kalau Candy salah.
Mama nggak mau, tapi gimana lagi?
Kamu nurutin mama sama papa ya.
Kita cuma mau ngasih yang terbaik buat kamu.
Dan Candy bukan yang terbaik buat kamu.
Kamu tadi lihat kan papa marahnya seperti apa sama kamu?
Karena dia sayang sama kamu.
Kamu jangan pergi.
Papa minta maaf tadi marah-marah sama kamu.
Papa sama mama mau yang terbaik buat kamu.
Kasian kan Mama?
Mama tuh baru sembuh, sayang.
Lagi-lagi Rani berantem sama mama sama papanya.
Dan itu semua gara-gara aku.
Kamu gak usah deket aku lagi.
Aku tuh bahaya buat kamu.
Lagi pula aku ini bukan siapa-siapa.
Yang penting itu kebahagiaan kamu, Ren.
Tapi aku seneng kok. Kamu udah mau percaya sama aku.
Kamu percaya kalau bukan aku yang lakuin semua ini?
Itu udah cukup buat aku, Ran.
Ternyata Bude Nungki suka bunga juga.
Aku baru perhatiin sekarang.
Tapi sayang nggak ada Mawar.
Waktu aku nggak ada, siapa yang ngerawat kebun mawarku?
Eyang atau Alva?
Apa sekarang mawar lagi musim berkembang?
Gimana ya marken yang manisku?
aku mau kembali ke rumah
Mawar candy yang manis.
Mawar hasil penemuanku dan itu khusus buat Candy.
Candy, kamu pasti sekarang bahagia ya.
Alva mungkin lebih bisa bahagiain kamu dibanding aku.
Tapi aku kangen sama kamu, Ken.
Aku pengen ketemu sama kamu.
Aku pengen jadi orang yang bahagiain kamu, Ken.
Pokoknya tunggu aku ya, Ken.
Aku masih hidup kok.
Antoni, maaf ya kamu jadi nunggu lama.
Soalnya aku habis cuci piring.
Loh, kamu kenapa sedih?
Kamu itu ternyata hobinya bercanda juga ya.
Kita cari taksi ke depan yuk.
Kamu gak marah kan?
Kalau aku nemenin kamu di sini?
Kamu masih sedih ya mikirin Candy?
Iya kan, Ter?
Gue masih gak bisa terima kenyataan itu.
Kejadiannya emang tiba-tiba banget.
Tapi Candy itu adik tiri kamu, Ter.
Dan sampai kapan pun.
Kamu gak akan bisa jadian sama dia.
Kamu tahu nggak?
Aku pengen banget jadi putri tidur beneran.
Dan waktu aku bangun,
Kamu pangeran yang ngebangunin aku.
Dari pertama kali aku ngeliat kamu.
Dan aku mau.
Kamu jadi pacar aku.
Kita kan udah temenan baik.
Kehidupan kita sehari-hari tuh kayak dulu.
Aku cuma sering mikir aja.
Kita kan udah lama sama-sama.
Apa pernah kamu mikirin aku?
Walaupun cuma beberapa menit.
Di seluruh pikiran kamu.
Aku butuh bantuan kamu. Oh, iya.
mau lima meter
Kayaknya tante baru tahu deh.
Emangnya ada lomba ilmiah penemuan khusus komputer?
Baru sekarang-sekarang ini ada.
Apa tuh, jadi tuh kita modifikasi laptop milik kita sendiri, Tante.
Ya kayak punya aku ini tante, kita tuh punya aku ini udah dimodifikasi.
Biar bisa, ya bisa jadi alat mendeteksi kebohongan, Tante.
Oh, tante pengen nyoba kali, tante.
Tante gak tahu ya, Tante.
Penemuannya Steven itu bisa makan korban penggunanya loh, Tante.
Mah, Rani berangkat dulu ya.
Keburu lomba ya Steve mulai.
Ya udah hati-hati ya sayang ya.
Kita pamit dulu ya, Tante.
Sukses.
Gila, Ran, Ran. Deg-degan banget aku tadi, Ran.
Bisa kualat aku ngibulin mama kamu tadi.

ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
Sih.
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya udah aku mau